Sejumlah startup Indonesia melakukan pemutusan hubungan kerja.
Apakah kondisi ini menjadi sinyal berakhirnya masa keemasan perusahaan rintisan Indonesia?
Kami akan membahasnya untuk Anda pada hari ini.
PHK melanda startup.
Dan fenomena pemutusan hubungan kerja karyawan global perusahaan startup kini makin marak terjadi.
Dan berikut adalah data jumlah karyawan perusahaan startup yang terimbas pemutusan hubungan kerja.
Kita lihat dari skala global.
Terlebih dahulu kita lihat Amazon sudah melakukan PHK terhadap 10.000 karyawannya pada tanggal 16 November.
Ini masih belum lama.
Pada bulan ini mereka melakukan PHK dan juru bicara Amazon juga mengakui kondisi ekonomi global terus mempengaruhi perusahaannya.
Dan kemudian ini juga yang sangat terkenal adalah.
Sea Group yang sebenarnya juga mempunyai beberapa produk seperti Shopee dan juga Garena.
Kalau misalnya Anda main game begitu ya.
Ada Free Fire, COD, ini semuanya adalah produk dari Sea Group ini.
Dan selanjutnya kita juga lihat ada Meta.
Ini sepertinya Anda juga memakai produknya sehari-harinya seperti ada Facebook begitu ya.

App yang kita tiap hari pakai.
Dan Instagram seperti itu.
Mungkin pejabat-pejabat kita juga semuanya pakai aplikasi mereka semua.
Ini jumlahnya sungguh sangat besar ya.
Dan selain itu kita juga bisa lihat ada Shopee Thailand, ada juga Netflix, Microsoft, Twitter.
Ini semuanya juga perusahaan-perusahaan global teknologi yang sangat besar yang tiap harinya sepertinya kita juga melihat produk mereka di pasaran.
Dan selanjutnya mari kita lihat bagaimana dengan kondisi nasional.
Kita lihat di sini adalah perusahaan-perusahaan yang dibangun oleh anak-anak bangsa Indonesia.
Kita lihat yang pertama adalah Goto.
Ini juga ramai sekali.
Pada Jumat pekan kemarin.
Berbarengan dengan Goto, ini juga yang sangat ramai dibincangkan adalah Ruangguru.
Juga melakukan PHK terhadap ratusan karyawannya di hari yang sama.
Dan selanjutnya kita juga melihat ada startup marketplace Shopee.
Ini Shopee lagi-lagi ya.
Juga melakukan pemutusan hubungan kerja pada September lalu.
Dan selanjutnya kita juga bisa lihat ada beberapa produk seperti Link Aja, Toko Kripto, TaniHub, SiCepat.
Mamikos, JD, ID, dan juga Zenius.
Ini semuanya juga melakukan PHK karyawan.
Dan selanjutnya mari kita lihat bersama alasan ini perusahaan startup PHK karyawan ya.
Berbagai alasan perusahaan startup melakukan PHK pun sebenarnya sangat beragam.
Di antaranya ada tiga yang sudah kami rangkum untuk Anda.
Yang pertama adalah perubahan perilaku masyarakat.
Yang membuat startup menghadapi kenyataan yang tidak sesuai dengan ekspektasi.
Dan salah satu contohnya ketika pandemi muncul.
ini juga ada
Ini startup memang menjadi incaran anak muda yang ingin bekerja secara fleksibel.
Dan juga seperti kerja dari rumah dan merubah gaya hidup.
Namun semakin membaiknya pandemi, masyarakat tetap memilih berinteraksi secara fisik.
Lalu selain itu, ini juga ada yang kedua, permasalahan keuangan ataupun finansialnya.
Pendanaan startup biasanya berasal dari modal ventura asing.
Namun seiring ancaman resesi global, aliran modal ini ke startup juga berpotensi terganggu.
Dan yang ketiga, ini adalah yang paling penting ya.
Karena memang bisnis startup ini sebenarnya mengandalkan ekosistem dan iklim kompetisi yang tidak sehat ini.
Juga menjadi alasan utama kebanyakan startup yang mengadakan promo besar-besaran.
Hal ini dilakukan agar menarik konsumen atau langganan atau user.
Seperti harga yang lebih murah daripada toko fisik.
Dan juga gratis ongkir, lalu hingga diskon ataupun potongan harga yang besar.
Hal ini sering kita sebut dengan istilah

Untuk menjadi market leader.
Mereka akan mulai planning mencari profit dari user.
Namun untuk menjadi market leader ini pemain lainnya akan susah bertahan.
Strategi tersebut juga membuat banyak startup berguguran.
Dan yang bisa bertahan hanyalah startup dengan modal besar dan yang menjadi market leader.
Dan selanjutnya memang model bisnis startup ini sepenuhnya bergantung kepada dana investor.
Model bisnis ini tidak bisa berharap suntikan modal baru yang terus datang untuk mendanai ekspansi mereka.
Subsidi konsumen hanya merupakan cara untuk meningkatkan penguasaan pasar.
Penguasaan pasar yang kemudian menjadi fondasi bisnis yang sehat.